Beberapa kali menyerang warga, warga desa Pandean Maospati meminta bantuan petugas BPBD Magetan, Jawa Timur.
Untuk memusnahkan sarang kawanan tawon gung di rumah seorang warga bernama Wawan.
Petugas BPBD pun datang membawa peralatan lengkap. Bahkan untuk melindungi diri dari sengatan tawon, petugas mengenakan baju tahan api dan helm pengaman.
Petugas memusnahkan sarang tawon dengan menyemprotkan deterjen yang dicampur obat serangga.